Informasi berikutnya, jenazah Rianti, siswa kelas 6 SDN Petukangan Utara yang diduga tewas melompat dari lantai 4 gedung sekolah ini dimakamkan di TPU Petukangan Utara, Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Rabu pagi ini.
Suasana haru mengiringi kepergian jenazah Rianti pada Rabu pagi.
Keluarga, kemudian tetangga dan kerabat serta guru almarhumah beramai-ramai mengantarkan almarhumah ke tempat peristirahatannya terakhir.
Ada seorang guru almarhumah jatuh pingsan karena tak kuasa saat melihat jasad Arianti diturunkan ke liang lahat.
Diberitakan sebelumnya, Rianti yang merupakan siswa kelas 6 SDN Petukangan Utara, ia diduga melompat dari lantai 4 gedung sekolah pada Selasa pagi kemarin.
Seorang siswa kelas 6 SD terjatuh dari lantai 4 sekolah.
Dasar 06 pagi Pesanggerahan Jakarta Selatan kemarin.
Korban meninggal setelah sempat mendapat perawatan di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Dinas Pendidikan DKI Jakarta membantah tudingan insiden itu terjadi akibat adanya perundungan di sekolah tersebut.
Kita langsung tergabung melalui sambungan telepon dengan paman korban, Pak Jafar Musaid.
Assalamualaikum, selamat siang Pak Jafar.
Selamat siang, Pak.
Pak Jafar, sebelumnya saya kemudian segenap keluarga Transmedia mengucapkan
Dan juga pemirsa berduka atas kasus ini. Bagaimana kemudian apa yang ditangkap oleh pihak keluarga sejauh ini, Pak?
Apakah benar ada dugaan perundungan yang terjadi, Pak Jafar?
Benar sekali, Pak. Benar sekali.
Jadi saya sebagai keluarga, jadi saya pengen masalah ini sampai tuntas, gitu Pak.
Sudah tuntas, sudah tahu bagaimana kronologisnya dari pihak keluarga.
Saya merasa puas.
Baik, ya sejauh ini apa yang tidak puas dengan keterangan dari kepolisian, kemudian Dinas Pendidikan, termasuk guru dan juga sekolah, Pak?
Belum akurat, Pak, pemberitaannya.
Jadi saya masih menunggu dari pihak kepolisian, karena saya sudah serahkan sama kepolisian.
Jadi saya tunggu nanti beritanya bagaimana.
Itu dari pihak saya, kalau dari pihak saya pengennya sampai tuntas, Pak.
Bagaimana kronologisnya dan kejadian itu sampai ponakan saya itu berani untuk loncat.
Kalau menurut saya, nggak mungkin anak baru umur 13 tahun itu nekat untuk loncat sampai sejauh itu, Pak.
Kemudian ada rencana pemakaman pada Rabu pagi, apakah ada dari pihak sekolah yang datang kemudian menyatakan keterangan baru, Pak?
Belum, belum Pak. Tadi sudah dimakamkan, sudah selesai.
Dari pihak sekolah juga datang, ya semua juga ada datang.
Tapi belum ada pemberita untuk selanjutnya, Pak.
Baik, saya juga menghimpun informasi dari kepolisian Pak Jafar.
Ini statement dari Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Selatan AKBP.
Bintoro kepada wartawan menyatakan penemuan adanya kursi di dekat tembok yang diduga dilakukan korban ini melompat.
Apakah Anda mengetahui hal ini, Pak? Ada kursi yang ditemukan di dekat korban untuk melompat.
Saya belum sampai ke sana, Pak.
Jadi ya belum sampai ke sana, baru cuma.
Baik, semoga kasus ini bisa.
Terang benderang apa yang diungkapkan kepolisian sesuai dengan kenyataan yang terjadi di lapangan ya Pak ya.
Kita prihatin atas kasus ini tidak akan terjadi lagi.
Sudah dilakukan dengan kepolisian, dengan penyidikan-penyidikan yang akurat.
Saya merasa puas sebagai keluarganya.
Kalau masalah untuk ponakan saya keluarga sudah ikhlas, Pak.
Baik, baik, kami turut prihatin Pak atas kejadian ini.
Keponakan Anda juga sudah berpulang ke Yang Maha Kuasa.
Kita harapkan semoga kepolisian bisa mengungkap ya Pak ya.
Penyebab dari insiden ini.
Terima kasih Pak Jafar Musaid.
Selaku paman korban.
Sama Pak.
Selamat pagi menuju siang.